Dosis vaksin Moderna dari Amerika Serikat tiba di Indonesia Minggu 11 Juli 2021 melalui jalur COVAX.
Vaksin Moderna berjumlah 4,5 juta dosis secara bertahap.
Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan, selain diberikan dosis kepada rakyat Indonesia, vaksin Moderna akan menjadi vaksin booster tahap ketiga khusus tenaga kesehatan.
Kebijakan ini diambil untuk lebih memproteksi para nakes yang rentan terpapar COVID-19.
Vaksin Moderna merupakan vaksin berbasis mRNA yang telah mendapat Emergency Use Authorization atau izin pakai di masa darurat oleh BPOM pada 2 Juli 2021. Ya, kita sudah mengeluarkan policy bahwa rencananya mulai
Minggu ini kita akan memberikan suntikan ketiga, booster, tapi ini hanya untuk para nakes. Karena ini sensitif sekali juga, ya. Dosisnya ini belum, rakyat belum semuanya punya, jadi kita berikan ini hanya untuk nakes dulu, ya, supaya mereka bisa kita proteksi agar mereka bisa lebih tahan menghadapi gelombang orang yang masuk ini, ya.
Lantas amankah tenaga kesehatan yang telah mendapat dua kali suntikan vaksin jenis Sinovac menerima suntikan vaksin ketiga yang berbeda, yaitu Moderna?
Dalam konferensi pers pada 13 Juli 2021, juru bicara penanganan COVID-19, Wiku Adisasmito menjelaskan, praktik mixing vaksin atau pemberian vaksin yang berbeda sudah melalui penelitian dan telah mendapat persetujuan penggunaan dari WHO.
Beberapa negara yang melakukan mixing vaksin ini antara lain Jerman dan Thailand.
Masyarakat perlu memahami bahwa praktek mixing vaksin atau pemberian jenis vaksin COVID-19 yang berbeda sudah banyak direkomendasikan oleh peneliti dengan latar belakang keamanan dan ketersediaan vaksin yang dinamis.
Selain itu, sudah semakin banyak jenis vaksin yang telah mendapatkan emergency use of listing dari WHO.
Sehingga banyak ahli yang memikirkan intervensi sebaik mungkin.
Dengan menggunakan sumber daya yang ada.
Sementara itu, ahli biomolekuler Ahmad Rusdan Utomo menyatakan, tingkat efikasi vaksin Moderna mencapai lebih dari 90%.
Baik secara uji klinis atau yang sudah disuntikan kepada penerima vaksin.
Vaksin Moderna juga relatif aman karena memiliki efek samping yang bisa dikendalikan.
Ya, kepada penduduk dunia. Ada kasus terjadi sekitar, tapi jarang sekali ya, jarang-jarang sekali. Itu sekitar mungkin 19 kasus per 19 juta suntikan.
Orang yang disuntik, itu terjadi apa yang disebut dengan radang di jantung.
Dan ini artinya memang bisa terjadi karena kan yang disuntik itu banyak sekali.
Walaupun demikian, kita ingat bahwa benefitnya, keuntungan proteksi ini jauh lebih tinggi daripada kemungkinan terjadinya tadi.
Vaksin Moderna sudah digunakan puluhan juta penduduk dunia.
Dari 19 juta dosis vaksin Moderna yang disuntikan, hanya ada 19 kasus efek samping serius yang dilaporkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.